Sabar ya, ini aku kena macet.
Sebentar lagi sampai kok.
Cepat pulang sekarang.
Aku tunggu di rumah.
Aku yakin sekali, Pak.
Ini pasti ulahnya Elsa.
Oh, di sini itu.
Lagi nyari pot.
Terus lagi lihat-lihat.
Ini foto keluarganya Mas Al ya?
Mbak Andin, itu di depan ada orang pengen ketemu Mbak Andin.
Papa langsung ke sini.
Kan Papa udah pernah bilang sama kamu.
Jangan ganggu Andin.
Tapi Papa dengerin dulu, Pak.
Masalahnya, aku sama sekali nggak pernah ngechat sama Andin, Pak.
Dari tadi aku nyariin handphone aku gak ketemu ketemu, Pa.
Ini gimana ya?
Gimana kalau apa yang gue udah lakuin ketahuan sama Nino?
Pasti papa marah banget sama gue.
Kamu di mana, Elsa?
Kok kamu pakai teleponnya papa sih?
Aku tanya kamu ada di mana, Elsa? Sayang, aku tuh.
Aku yakin sekali, Pak.
Ini pasti ulahnya Elsa.
karena tidak ada satu orang pun yang bisa ambil handphone aku
Iya, Papa tahu, tapi.
Papa minta kalian bicarakan baik baik.
Jangan usah emosi ya.
Sayang, tadi kamu kenapa telepon aku marah-marah?
Ini papa juga kok tumben datang ke sini.
Kangen ya sama aku?
Biar aku bicara berdua dengan Elsa.
Apa pun permasalahan kalian.
Dalam rumah tangga ini.
Tolong selesaikan dengan kepala yang dingin. Ya.
Jangan menyelesaikan masalah ini.
Dengan hati yang panas.
Nanti kalian menyesal.
Ya. Aku antar papa ke depan.
Bisa nggak usah senyum-senyum kayak gitu ke saya?
Geli saya lihatnya ke orang aneh.
Ih, Mas, kenapa sih, Mas?
Harusnya kamu tuh seneng, Mas.
Kalau misalkan istri kamu tuh bahagia.
Kalau misalkan istrinya bahagia.
Nanti suaminya rezekinya makin banyak loh.
Rezeki saya udah banyak.
Rezeki itu kan bukan cuma harta doang, Mas.
Tapi rezeki itu dari hati yang bahagia.
Itu termasuk rezeki juga loh.
Nggak, karena saya nggak gembira gitu.
Gak usah senyum senyum ke saya.
Kalau suami aku.
Minta aku diam, aku diam.
Aduh, gue kenapa sih?
Kok rasanya jadi nggak karuan banget.
Lihat Andin senyum-senyum kayak gitu.
Masa lo kebawa perasaan sama Andin?
Dia pembunuh Roy, Al.
Nino tadi kelihatannya emosi banget.
Pertengkaran ini akan sangat besar.
Ah, enggak.
Aku memang orang tuanya Elsa.
Tapi aku nggak boleh ikut campur.
Karena ini adalah urusan rumah tangga mereka.
Semoga semuanya.

Ini sebenarnya ada apa sih?
Kok
Papa langsung disuruh pulang gitu aja?
Mengirim pesan pakai HP aku ke Andin.
Pesan apa sih?
Gak usah pura-pura, Elsa.
Aku yakin betul ini pasti ulah kamu.
Kenapa kamu kirim pesan ke Andin pakai HP aku?
Kamu tuh kenapa sih?
Aku tuh gak ngerasa ngirim pesan apa-apa ke Mbak Andin.
Aku malah nemu handphone kamu di dalam mobil.
Cuma baterainya habis kali tuh handphonenya mati.
Masih mau alasan.
Kamu tuh kenapa sih nuduh?
aku tuh mau bukti
aku mau bukti
aku mau bukti
Aku
aku mau bukti
aku mau bukti
Kamu lihat sendiri kan?
Gak ada apa-apa di situ.
aku gak kirim chat chatnya ke mbak andin
aku mau bukti
aku mau bukti
aku mau bukti
aku mau bukti
aku mau bukti

Luar biasa.
Sudah kamu hapus semuanya.
Tapi kamu gak perlu khawatir.
Bukan chat aku ke Andin yang ingin aku tunjukin.
setelah di cobra
Tapi chat aku sama papa.
Jujur papa tuh kaget kenapa kamu ngelakuin hal ini.
Aku sama sekali nggak pernah ngirim chat seperti itu, Pak.